Masyarakat adat Karuhun Urang Sunda Wiwitan atau AKUR melaporkan tindakan penyegelan bangunan makam masyarakat adat.
Yang dilakukan Satpol PP dan massa pada 20 Juli lalu ke Komnas HAM.
Mereka menilai tindakan tersebut sebagai pelanggaran hak asasi manusia.
Penyegelan ini dilakukan Senin lalu oleh petugas Satpol PP bersama sejumlah massa Kabupaten Kuningan, Jawa Barat.
Penyegelan ini dilakukan Satpol PP lantaran bangunan ini lebih dianggap sebuah tugu.
Karena adanya bangunan dari batu yang menjulang sehingga perlu adanya surat IMB.
Girang Pangaping Masyarakat Adat Karuhun Urang Sunda Wiwitan Juwita Jati Kusuma Putri menyatakan.
Bangunan tersebut bukan tugu, tidak menggunakan sebagai tempat pemujaan ataupun sesembahan.
Mereka menganggap pasal 13 tahun 2019 yang dijadikan landasan hukum penyegelan.
Tidak ada juklak atau juknis mengenai bangunan yang dianggap sebuah tugu.
Mengenai untuk ada kecurigaan untuk pemujaan, kami ini di Sunda Wiwitan tidak ada ajaran menyembah makam.
Pihak Satpol PP sebelumnya sudah 3 kali melayangkan surat agar dilengkapi surat IMB.
Karena tiga kali teguran belum dilengkapi dengan IMB, Satpol PP akhirnya melakukan penyegelan tersebut.
Pihak Satpol PP juga memberikan tenggang waktu selama 30 hari untuk mengurus IMB Tugu.
Setelah surat peringatan ketiga belum dapat menunjukkan legalitas perizinan.
SOP kami yang dilakukan penyegelan.
Dalam artian penyegelan pengawasan, tetap yang bersangkutan dipersilakan untuk mengajukan izin ke pemerintah daerah.
Kalau izin ada, segel itu kita cabut.
Kami tidak menyebut makam itu tugu, Pak.
Ahli hukum antropologi UI Sulistiowati Irianto menyatakan,
Larangan terhadap masyarakat adat Sunda Wiwitan membangun makam dengan simbol adalah tindakan yang bertentangan dengan demokrasi dan konstitusi.
Ia meminta pemerintah pusat maupun gubernur turun tangan menyelesaikan kasus ini.
Jadi segalanya bisa dipolitisasi.
Dikatakan yang tadi seperti Mas bilang.
Mau bikin tugu lah, nggak punya IMB lah.
Tanya dong di masyarakat adat di seluruh Indonesia itu.
Orang Batak itu semuanya bikin tugu untuk kuburan-kuburan nenek moyangnya, orang Papua, semuanya lah.
Kenapa itu? Kenapa yang ini dipersoalkan?
Dalam audiensi dengan masyarakat adat Karuhun Urang Sunda Wiwitan, Komnas HAM menyatakan kasus ini akan menjadi skala prioritas yang akan mereka tangani.
Tim Liputan CNN Indonesia.